Jangan sampai dia mengenali aku.
Saya cek dulu ya, Pak.
Gue cek dulu deh.
Gimana, Bella? Sudah selesai?
Sudah, sudah, Pak.
Pak, Sudah selesai. Bagaimana?
Kenapa masih
Telepon dari siapa?
Dari perusahaan tempat kamu ngelamar kerja.
Selamat ya, Bu.
Ibu diterima di perusahaan yang bergerak di bidang cleaning service panggilan.
Jadi kerjanya shift malam.
Jadi, ibu dan teman lainnya akan saya drop di satu gedung yang menyewa kami.
Alhamdulillah. Iya Pak, saya mau kok Pak.
Terima kasih ya, Pak ya.
Siti, kamu tahu nggak? Aku barusan dapat pekerjaan.
Tapi kerjanya malam.
Jadi siangnya aku masih bisa jaga Mama dan Syifa.
Ini kan kantornya Papa Arta dan Afif.
Nasib sedang mempermainkan.

Padahal aku udah bekerja keras untuk menjauh dari Afif.
Tapi sekarang aku akan membersihkan kantornya.
Kamu ngapain ada di sini?
Kamu sendiri ngapain?
kamu seharusnya nggak menyetujui surat wastronom
Kamu seharusnya nggak menyetujui surat wasiat itu.
Karena Vicky lebih berhak mendapatkan surat warisan itu dibandingkan Syifa.
Kamu itu, semua dalam pikiran kamu itu hanya uang.
Uang dan uang.
Bukan di pikiran aku uang-uang terus.
Karena Vicky ini akan besar.
Dia membutuhkan banyak biaya, Afif.
Jangan pikiran kamu cuma Syifa, Syifa, Bella, Bella.
Kamu pikirin juga nih, dia kan anak kandung kamu, Afif.
Sekarang kamu gendong dia nih.
Jangan sampai dia lupa siapa bapak kandungnya.
Aku gak pernah merasa ada ikatan batin sama anak itu.
Mending kamu keluar sekarang.
Kamu tega ya ngomong kayak gitu di depan anak kandung kamu sendiri?
Kamu gak mengakui dia sebagai anak kamu?
Tuh kan Afif, dia nangis loh.
Kok kamu tega sih ngomong kayak gitu di depan anak kecil?
Kenapa kamu gak mengaku dia sebagai anak kamu?
Padahal dia tuh anak kandung kamu sendiri, Afif.
Kamu pikir aku nggak lihat?
Kamu sengaja mencubit anak itu kan?
Tega banget sih Afif.
Ada apa ini?
Kenapa Cynthia nangis?
Ada apa sih?
Loh, Mas Hafiz mau ke mana?
Kelihatannya Afif buru-buru mau pergi.
Jangan-jangan dia mau nemui Bella.
Aku nggak boleh sampai kecolongan kali ini.
Anak buahku harus berhasil menangkap Bella.
Ikuti Afif sekarang.
Jangan sampai lolos.
Ke mana pun dia pergi, ikuti dia.

Kenapa sepertinya masalah ini tidak berhenti menghampiri aku ya?
Karena aku sudah tidak berbuat adil kepada Bella dan juga Siva.
Ini kan kartu imunisasinya Syifa.
Siapa yang taruh di sini ya?
Cetakan tangan aku.
Dan juga Syifa.
Kalau memang kamu mencintai aku.
Kenapa sampai sekarang?
Kamu gak pernah mau menceraikan Cynthia.
Kamu malah membiarkan aku dan Syifa.
terusir dari rumah kamu

Andai saja saat itu aku bisa lebih tegas kepada keluargaku.
Aku bisa mengambil sikap dan mempertahankan Bella dan juga Siva.
Pasti nggak akan begini jadinya.
Sepertinya ada orang di dalam ruangan aku.

Sebaiknya Pak Apip.

karena di dalam aku tidak ada yang bisa mencari aku
Anak buah saya yang sedang membersihkan.
Itu kan suaranya Afif.
Berarti dia ada di depan ruangan ini.
Jangan sampai dia mengenali aku.
Saya cek dulu ya, Pak.
Gimana, Bella? Sudah selesai?
Sudah, sudah, Pak.
Tangan aku dan juga Syifa. Dan kenapa dia juga
biarin aja kebakar kenapa kamu matiin
Afif masih mencintai aku. Biarin aja kebakar. Kenapa?
Sebenarnya kamu ini gimana sama aku?
Kita masih harus membersihkan gedung lainnya.
Iya Pak, nanti saya bersihkan.
aku akan bersihkan
Setiap aku masuk ke ruangan ini.
aku akan bersihkan
Apa perlu gua laporin sama si Sulam nih?
Tapi ntar gue disangka setan tukang ngadu lagi ya.
Kagak apa-apa. Justru yang jadi setannya itu si Muhyiddin.
Si Saipul sama Haji Sulam cuma jadi korbannya.
Tapi sekali-sekali sih boleh tuh manusia kita gecek.
Tapi Dar, kita mesti harus ngatur strateginya.
Akhirnya Umi berhasil juga bikin mereka keok.
Tapi Umi beli jamu tadi memang niat.
Kalau Bang Robi ngerti perasaan Rum.
Harusnya Bang Robi tahu dong kenapa Rum bisa kayak gini.
Kamu udah balik? Bukannya kamu izinnya agak lama ya?
Iya, Rek. Gak lama.
bukannya rom udah gini
Aku boleh nanya gak sama kamu?
Jujur sama aku, lagi ada masalah ya?
Emang sih, aku cuman partner kerja kamu.
Tapi dari tadi aku perhatiin.
Kayaknya kamu gelisah banget.
Sebagai partner kamu.
Aku tuh gak mau masalah kamu tuh malah mengganggu kinerja tim kita.
Kamu tahu sendiri kan, next job kita itu kerjaan yang penting banget, Rob.
Kapan pun kamu mau cerita sama aku, gak apa-apa kok.
Aku pasti dengerin kamu.
Ya kalau kamu gak mau juga gak apa-apa sih, Rob.
Gak penting juga kan kalau kamu mau ngumbar masalah kamu sama orang lain.
Gue ada masalah sama booking gue.
Rumana maksudnya?
Kok dia tiba-tiba marah ya?
Gak pernah ada masalah tuh sama dia.
Itulah namanya cinta.
Kalau kamu gak mau sakit hati.
Gak mau pusing, gak mau resah.
Ya jangan jatuh cinta.
Sotoy, sotau lu.
Emang pernah lo rasain?
Ya menurut kamu.
Rob, aku ini perempuan.
Dan hidup penuh dengan pilihan.
Dan aku sendiri memilih untuk tidak pernah terlena sama yang namanya cinta.
Lu roman-romannya lagi bingung bener.
Hah? Kayak lutung kehilangan sarungnya.
Udah, jangan bercanda lu, Bariah.
Segala lutung lah pakai sarung.
Kelihatannya muka lo lagi sewot aja.
Ada apa sih, Dar?
Si Sulam nih lagi kena masalah.
Dan lu tahu kan kalau si Sulam itu baik banget sama gua.
Nah, gue pengen ngebantuin dia nih nyelesain masalahnya.
Haji Sulam lagi kena masalah apa ya?
Si Saipul mau niat meres si Sulam.
Kenapa lo kagak gamparin aja tuh si Saipul?
Niat gue juga begitu, Bari.
Tapi lu tahu kan kalau gue udah tobat.
Gua nggak mau geprak orang lagi.
Lagian kalau si Saipul gua geprak.
Yang kasihan masih Sulam, ntar dia kena getahnya lagi.
Manusia kagak punya adat tuh Saipul.
Udah enak anaknya si Joni diangkat sama Haji Sulam.
Malah dia mau meres.
Justru gara-gara si Joni, si Saipul meres si Sulam.